Tapi kita fokus pada tim kita sendiri, kita fokus pada kerja kita sendiri.
Kita bekerja keras dan berusaha di home kita yang awal ini, kita akan mengambil hasil 3 poin dan hasil maksimal di laga awal ini.